Kalau tadi Laksmi sudah mengajak Anda untuk jalan-jalan bebas ke mana pun Laksmi inginkan, ini justru sebaliknya.
Hidup di penjara yang tidak nyaman membuat kaum berduit mengubah penjara menjadi sebuah hotel agar lebih nyaman.
Seperti yang ada di Lapas Sukamiskin.
Tapi tahukah Anda, di Thailand, kaum berduit justru mengubah hotel menjadi sebuah penjara.
Inilah penjara rasa hotel. 12-12.
Fasilitas mewah yang dapat ditemui di penjara Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
KPK menyebut untuk tiap sel dengan berbagai fasilitas ini, penghuni harus merogoh kocek sebesar 200 hingga 500 juta rupiah.
Seperti sel tahanan yang dihuni pengacara kondang Oce Kaligis dengan TV layar datar, laptop, dan perlengkapan elektronik lainnya.
Sementara Muhammad Sanusi dengan tumpukan uang pecahan ratusan ribu rupiah yang disimpan di berbagai tempat.
Jam digital, hingga kursi sofa.
Dalam program acara yang dipandu Najwa Shihab, sel tahanan Setia Novanto juga terlihat janggal.
Selain ditemukan barang-barang yang tidak mencerminkan seorang Setia, papan list nama Setia Novanto hanya tempelan saja.
Apa pun fasilitasnya, hidup di penjara layaknya seekor burung dalam sangkar.
Tak bisa bebas melakukan apa pun yang diinginkan.
Tapi di Thailand ada hotel rasa penjara.
Dikutip dari laman resminya, sukstation.com, hotel ini benar-benar memperlakukan pengunjungnya seperti di penjara.
Mulai dari pakaian bergaris-garis, mugshot atau di foto layaknya seorang terpidana, hingga adanya jam malam.
Bentuk kamarnya pun berupa sel.
Bahkan pengunjung pun harus bisa berbagi kamar mandi dengan yang lainnya.
Tak perlu khawatir, beragam menu dapat dicicipi.
Tenang, tidak sampai ratusan juta rupiah.
Cukup 1.800 baht atau setara dengan 782.000 rupiah.